Tapi ini mengenai prestasi ada juga datang dari olahraga sepak bola, penjaga gawang berdarah Lombok Emil Audero Mulyadi.
Ini banyak juga ya ternyata atlet dari Lombok karena lalu juga dari Lombok juga.
Yang ternyata ini resmi dipinjamkan ke klub Liga Italia Sampdoria.
Jadi sudah ada dua pemain ya yang sekarang bermain di luar negeri.
Kemarin kan Egy Maulana Vikri juga apa namanya Betul. di La Fesia Gdansk.
Nah, sekarang teman kita ini ya lahir di tanah air dan juga orang tuanya berasal dari Indonesia, itu Emil lebih memilih menjadi warga negara Italia.
Ya, Emil Audero Mulyadi resmi didatangkan oleh Sampdoria dari Juventus. Bravissimo.
Penjaga gawang berdarah Indonesia itu datang dengan status pinjaman disertai opsi pembelian pada akhir musim 14 juta euro atau sekitar 200 miliar rupiah.
Emil lahir di Lombok, Nusa Tenggara Barat, 18 Januari 1990.
seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh ia pindah ke italia ketika berusia satu tahun
Ayahnya adalah orang Indonesia bernama Edi Mulyadi dan ibunya berasal dari Italia bernama Antonella Audero.
Ia sudah memperkuat tim nasional Italia pada usia remaja dan diprediksi akan menjadi bintang masa depan tim nasional Italia.
Che mio padre ora, tuttora vive lì e quindi io quando è
Possibile cerco di andarlo a trovare perché ho i
Parenti da parte della
Dal suo lato. Mi avevano
Raccontate di questa